Berkaitan atau sebenarnya hanya berbeda nama menyesuaikan tren di zamannya. Dan untuk itu kita akan membahas bersama dengan sosiolog Unpad, ada Mas Ary Ginanjar Herdiansyah melalui sambungan Zoom. Halo, selamat pagi Mas Ari, apa kabar? Selamat pagi Mbak Anita, alhamdulillah kabar baik. Iya, oke, Mas Ari, sekarang ini kan memang lagi tren yang namanya saling mengirim hampers gitu ya. Kalau beberapa dekade lalu ini dikenal dengan parcel.
Tapi kalau dilihat dari namanya, ini kan bahasa serapan begitu ya dari bahasa Inggris.
Ini sebenarnya budaya, memang budaya yang dari luar terus diadaptasi ke Indonesia kah?
Atau seperti apa nih, Mas Ari?
Ya, kalau dari awal mulanya ya memang.
Di setiap masyarakat memiliki tradisi untuk saling berbagi.
Ya, baik itu misalnya ketika di era kolonial itu di masyarakat barat ya.
Lalu kemudian terbawa ke Indonesia melalui kolonialisme itu.
Lalu kemudian juga pada masyarakat kita pun ada tradisi untuk saling berbagi.
Terutama di momen-momen hari raya.
Lalu kemudian istilah hampers ini menjadi satu istilah untuk menunjuk pada.
Parsel yang kekinian.
Yang kemasannya menggunakan kotak.
Dekorasinya itu minimalis ya.
Tetapi juga ini lebih digandrungi oleh milenial dan juga anak anak muda sekarang.
Jadi kalau dari istilah sih semestinya yang dimaksud hampers itu yang menggunakan keranjang ya.
Tetapi kita mengalami satu pergeseran.
Definisi yang berkembang kepada masyarakat kita.
Di mana hampers menunjuk pada satu parsel yang kekinian.
Oke, nah ini kan selain bentuknya cantik-cantik.
Terus dikirimkan ke rekan-rekan kita mungkin yang jarang bertemu gitu ya. Nah.
Nah, kalau dilihat dari kacamata sosial.
Seberapa penting sih ini kita saling mengirimkan bingkisan gitu?
Sebagai bentuk interaksi sosial karena itu dia tadi jarang bertemu gitu, Mas Ari.
Hampers ini menjadi suatu ekspresi.
Di mana kedua belah pihak ini menguatkan hubungan di antara mereka ya.
Karena di situ ada pengorbanan.
Harus mengeluarkan biaya ya sejumlah uang untuk membeli barang.
Lalu kemudian juga ada upaya juga mengirimkan barang itu.
Dan di sana ada semacam satu pengakuan ya dari seseorang terhadap orang lain.
Dan orang yang menerima itu juga bisa memberikan.
Balasan ya, dan di situ memperkuat hubungan baik di antara mereka.
Jadi ketika ini dilakukan secara kolektif ya di hari raya.
Tentu ini merupakan momen berbagi kebahagiaan di antara mereka.
Nah, ini kan isi dari hampers atau parcel ini berbeda-beda gitu ya Mas ya.
Mungkin bisa dikatakan dari range harga yang paling terjangkau sampai yang mungkin fancy gitu ya.
Nah, ini dari isinya.
Kalau dilihat dari isinya.
Bisa disebut nggak ini juga menjadi simbol kelas gitu bagi yang ngirim?
Oh iya, tentu saja.
Ketika hampers ini semakin tren ya isinya itu bukan hanya makanan.
Tetapi justru sekarang menjadi lebih beragam.
Ya, misalnya parfum ya, yang mewah.
Lalu kemudian juga ada jam tangan.
Jadi hampers ini bisa lebih fleksibel.
Di parcel juga tidak hanya makanan ya sekarang.
Tetapi cenderungnya kebanyakan makanan.
Nah, hampers ini bisa dibilang isinya pun lebih kekinian ya.
Lebih beragam dibandingkan dengan partai yang tradisional.
Nah, kalau sudah dikirimin hampers atau parcel.
Mau harganya atau mungkin range harganya yang paling affordable sampai yang paling fancy.
Kita harus kirim balik nggak sih, Mas?
Itu sebagai kayak bentuk apresiasi kita gitu.
Oh, sudah dikirimin, jadi kita akan kirim balik gitu.
Ya, ini tergantung dari konteks relasi sosialnya ya.
Yang berkirim itu adalah bekas murid ya.
Ya tentu saja gurunya tidak harus mengirimkan balik.
Atau misalnya perusahaan ya memberikan hampers kepada karyawannya.
Itu tidak perlu dikirim balik ya.
Karena di situ konteksnya ya bukan harus ada pertukaran di situ.
Yang dalam berupa hampers lagi atau berupa materi.
Tapi bisa misalnya pengakuan.
Ataupun kalau karyawan misalnya bisa dibalas dengan kinerja yang baik.
Yang lebih baik.
Tetapi kalau misalnya hubungan sosialnya ini.
Ada kesetaraan di situ.
Lalu kemudian juga sudah menjadi tradisi di antara mereka untuk saling berbagi ya.
Ini menjadi satu semacam kewajiban ya.
Kewajiban tidak tertulis.
Dan ada semacam sanksi sosial kalau misalnya itu tidak dilakukan.
Ya, misalnya hubungan sosial di antara mereka.
Hubungan baik di antara mereka bisa jadi terancam.
Karena ekspresi simbolik ya.
Hubungan baik di antara kedua pihak ini.
hanya berlangsung dari satu pihak saja.
Bukan hal yang diharapkan ya bagi pihak yang memberi hampers.
Yang namanya apresiasi ketika kita diberikan hampers.
Ada satu fenomena baru juga nih sekarang yang muncul.
Mungkin tidak hanya sekarang saja ya.
Tapi beberapa tahun terakhir ini.
Karena ketika kita diberikan hampers.
Biasanya kita ucapan terima kasihnya lewat sosial media.
Nah, seperti apa tuh, Mas?
Sebenarnya kalau dilihat dari sisi sosialnya apakah
Sebenarnya nggak apa-apa gitu kita posting di sosial media.
Mengingat bahwa sosial media juga kan sebagai media promosi.
Dari barang yang kita dikasih misalnya.
Misalnya barang yang kita diberikan adalah dari rekan kita.
Yang punya UMKM yang mengirimkan kepada kita.
Untuk kita posting di sosial media.
Nah, pergeseran cara berterima kasih atau interaksi sosial seperti ini.
Menurut Mas Ari seperti apa nih?
Ya, ini satu fenomena yang tidak bisa terhindarkan dari media sosial ya.
Yang menjadi alat komunikasi yang tren di masyarakat.
Jadi fenomena bertukar hampers ini menjadi ajang promosi juga.
Kita lihat sejumlah selebritis misalnya ya.
Ketika mengumumkan kepada publik.
Diekspos di media ya.
Misalnya artis A dia berkirim barang barang tertentu.
Maka itu ada produk-produk yang sebetulnya itu gimmick untuk promosi ya.
Dan ini juga dilakukan oleh.
Sejumlah masyarakat ya untuk menjadikan.
Apa, menggunakan media sosial ini menjadi ajang berterima kasih.
Dan kedua juga untuk lebih mempromosikan lagi produk-produk tertentu.
Oke, nah tapi kalau memang dilihat secara keseluruhan.
Menurut Mas Ari.
Tren bertukar hampers atau saling membantu rekan.
Dengan memposting hampers kirimannya di sosial media itu.
Itu seperti apa?
Apakah itu memang fenomena yang kita harus mengikuti perkembangan zaman?
Memang seperti itu.
Ataukah ada sebuah hal lain gitu di balik hal itu?
Ya, tentu saja.
Ya, dengan memposting di media sosial ini kan.
Ada semacam pengakuan dan juga ekspos ya kepada.
Kepada teman-teman ataupun juga followers kita ya.
Tertentu ketika hampers ini dia memiliki nilai lebih, ya ini juga menunjukkan status sosial.
Jadi semakin mewah maka itu menunjukkan makin prestise posisi seseorang itu di dalam masyarakat ya.
Dan media sosial merupakan media yang efektif untuk menunjukkan status itu ya.
Jadi ini juga menjadi satu ajang di mana orang-orang juga bisa memperkuat posisi sosial mereka, prestise mereka ya secara luas melalui media sosial.
Oke, baik. Terima kasih banyak kalau begitu Mas Ari Ganjar Herdiansyah selaku sosiolog dari UNPAD untuk berbagi bersama CNN Indonesia Connected Ramadan hari ini.
Semoga lancar puasanya dan terima kasih atas waktunya.